Sebagian aparatur sipil negara di Jakarta diwajibkan untuk bekerja dari rumah mulai Senin.
Besok, penjabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono menyebut aturan WFH akan berlaku selama
2 bulan. Aturan WFH sebagian ASN ini merespon isu polusi udara di Jakarta jelang KTT ASEAN.
September mendatang. Apakah kebijakan ini akan efektif mengurangi polusi udara di Jakarta? Kita
Akan membahasnya dengan pengamat kebijakan publik Trubus Rahadiansyah. Selamat sore, Pak Trubus. Selamat sore, Mbak. Pak Trubus,
Kebijakan menerapkan WFH bagi sebagian ASN di Jakarta, apakah efektif mengurangi polusi udara, Pak?
Iya, menurut saya tidak efektif, Mbak. Kenapa? Karena polusi udara itu disebabkan oleh aktivitas.
Mobilitas masyarakat, Mbak, bukan karena semata-mata alasan moda transportasi. Hal ini karena apa? Karena
Transportasi itu menyumbang kecil, sementara polusi ini faktornya.
Tidak saja transportasi, juga ada industri dan juga pembangkit listrik, Mbak. Sehingga
Yang terjadi menurut saya ini menjadi kebijakan yang salah sasaran gitu, karena menyasar hanya.
ASN. Yang kedua, ASN ini kan jumlahnya juga nggak terlalu banyak, Mbak. Baik di apalagi Pemprov DKI.
Ya, sehingga mereka yang menggunakan kendaraan pribadi sebenarnya selama ini juga nggak terlalu.
Banyak gitu. Umumnya juga mereka menggunakan kendaraan umum sehingga ketika ada larangan ini.
WFH di rumah itu juga tidak akan menentukan yang bersangkutan mesti bermobilitas juga ke rumah.
Keluar ruangan rumah, Mbak. Karena apa? Karena sesungguhnya juga harus dipikirkan mereka ini.
Ketika di rumah juga belum tentu juga bekerja, dalam arti mungkin kerjanya akan keluar rumah.
Juga gitu, entah di kafe-kafe, di mal-mal untuk menyelesaikan pekerjaannya itu, gitu Mbak. Ya.
Jadi kebijakan ini hanya solusi jangka pendek semata menurut Pak Trubus atau solusi yang
Gagal begitu atau kurang tepat? Ya, menurut saya solusi yang kurang tepat gitu, Mbak. Karena apa?
Karena persoalannya kemudian mensimplistiskan atau menyederhanakan seolah olah ini hanya persoalan.
Mobilitas para ASN saja. Artinya ini berasal dari kendaraan kan gitu, kendaraan atau transportasi.
Sehingga mereka diharapkan di rumah. Kalau memang mau berani, kita melakukan seperti yang terjadi.
Di China. China itu juga mengalami polusi, cuman kemudian kebijakannya adalah.
Mengurangi atau mengendalikan mobilitas masyarakat gitu loh, Mbak. Jadi ini yang menjadi.
Problemnya. Kemudian tentu dengan apa, ada keberanian untuk setidaknya menutup misalnya pembangkit listrik.
Menggunakan batu bara. Nah, ini juga harus juga ada keberanian. Di satu sisi juga industri-industri yang
Berbasis apa namanya entah BBM fosil ini kan juga masih banyak dan itu mengumpulkan asap yang banyak.
Tidak hanya di Jakarta saja, tapi juga di sekitar Jakarta juga banyak. Yang terakhir juga belum ada.
Menurut saya koordinasi dengan kolaborasi dengan ini wilayah penyangga, Mbak, karena masalahnya yang bermobilitas kan juga.
Dari wilayah penyangga. Nah, ini kan harus kejelasan kenapa hanya ASN DKI Jakarta, tidak ASN yang ada di wilayah.
Penyangga juga gitu, Mbak. Oke, Pak Trubus, kebijakan penerapan WFH ini akan berdampak pada roda ekonomi.
Ibu kota nggak? Ya, kalau menurut saya akan mempengaruhi, Mbak. Setidaknya ada penurunan lah.
Paling tidak lah ini yang menurut saya harus dipikirkan bagaimana solusinya ketika nanti.
Kita mengalami penurunan karena cukup lama juga kalau 2 bulan gitu loh, Mbak. Sehingga saya berpikir ini.
Segera ada cari solusi ketika kemudian kita baru babak belur dihantam oleh pandemi COVID, kemudian kita.
Disuruh WFH lagi. Nah, tentu kan kebijakan yang terlalu dipaksakan dan terlalu elitis juga menurut saya, Mbak. Oke, kebijakan ini.
Terlalu dipaksakan, tidak efektif, terlalu elitis, selain mengganggu ataupun mempengaruhi roda ekonomi.
Apakah penerapan WFH ASN di Kementerian dan DKI ini akan mengganggu pelayanan publik menurut Pak Trubus? Kalau pelayanan publik
Mungkin tidak, Mbak, karena kan pelayanan publik tentu sudah ada jalurnya di mana kemudian kita.
Menggunakan sistem digital. Tetapi akan berpengaruhnya itu ada, cuman nggak signifikan karena ini kalau
Menurut saya juga kalau terlalu lama ya nanti lama-lama jadi berpengaruh, Mbak, karena kan persoalannya.
Kemudian banyak hal yang tidak bisa ada layanan lain yang tidak bisa ditunda, Mbak, sehingga semuanya harus diselesaikan.
Pada saat itu juga. Nah, ini menurut saya memang harus ada kejelasan akan adanya penerapan WFH ini, tidak semata-mata memaksa untuk adanya WFH yang.
Solusinya adalah solusi jangka pendek misalnya. Pak Trubus, terakhir langkah yang mestinya diambil pemerintah ya.
Dalam mengurangi polusi udara di ibu kota yang sudah semakin parah ini apa sih? Ya, menurut saya yang
Penting adalah bagaimana kemudian pemerintah melakukan secara berani ya melakukan penekanan.
Mobilitas masyarakat, Mbak. Gitu, itu yang penting. Jadi adalah dengan cara ya salah satunya ada lagi.
Misalnya melakukan uji emisi terhadap kendaraan-kendaraan itu. Kan kita sudah ada Pergub 66 ya, nomor 66 tahun 2020.
Tolong itu dilaksanakan gitu loh, Mbak. Jangan hanya selama ini hanya menjadi apa lip service dan hanya.
Dilaksanakan parsial saja. Nah, itu persoalannya kemudian dari ada kebijakan lain yang mendukung.
Yaitu pembatasan usia kendaraan kan gitu. Karena yang menghasilkan asap-asap ini kan kendaraan.
Yang sudah tua. Nah, ini harus bagaimana kemudian pemerintah secara berani melakukan langkah-langkah.
agar mereka yang menggunakan kendaraan sudah tua ini agar tidak berubah ubah dan mereka yang menggunakan kendaraan sudah tua ini agar tidak berubah ubah
Berkendara di Jakarta misalnya. Tetapi ini juga berkoordinasi dengan wilayah penyangga juga, Mbak.
Jangan hanya Jakarta memandang seolah Jakarta, karena persoalannya kemudian untuk polusi ini didatangkan.
Juga dari luar Jakarta, misalnya 100 kilo dari Jakarta banyak PLTU yang sumbernya dari batu.
Bara, Mbak. Nah, itu kan harus ditutup juga. Nah, bagaimana menutupnya? Tentu ini pemerintah pusat.
Harus memanggil kepada kepala daerah itu termasuk Jakarta untuk duduk bersama, Mbak.
Menyalurkan solusi, jangan hanya semuanya dibebankan seolah ini urusan Jakarta. Nah, ini kan menurut saya terlalu simplistisnya itu dan menyederhanakan masalah. Yang terakhir menurut saya pemerintah sebenarnya harus melaksanakan apa yang sudah diputuskan oleh putusan pengadilan terkait tes action yang dilakukan oleh masyarakat waktu itu ya. Jadi di mana kemudian jangan hanya ditunda-tunda dengan kasasi atau apa, malah harusnya melaksanakan. Ini kan menandakan bahwa pemerintah selama ini juga abai terhadap pelaksanaan penanganan polusi udara di Jakarta.
Oke, jadi kita tunggu nanti ketegasan dari pemerintah ya, bukan hanya lip service.
Dalam mengurangi polusi udara di Jakarta, karena sekali lagi ini bukan hanya persoalan dari Pemprov DKI, tapi wilayah penyangga sehingga harus diambil alih oleh pemerintah pusat. Kita tunggu nanti langkah cepatnya seperti apa. Terima kasih sekali pakar kebijakan publik Pak Trubus Rahadiansyah atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini. Saya selalu Pak Trubus.